Tapi harap mungkin diperhatikan apakah di era pandemi ini.
Terutama pada saat Anda memulai karier di Australia.
Apalagi kalau situasinya anak anak ini misalnya kan tidak ada orang tua semuanya ya.
Kita tahu apa yang sedang terjadi di lingkungan kita.
Pemerintah juga harus tidak hanya memperhatikan asosiasi sawit.
Ini sepertinya kalau kita lihat di IBL, Instagram IBL juga udah muncul dibagi beberapa divisi ya.
Dan yang menarik kalau kita lihat dari backgroundnya, Mega dan Prabowo sendiri juga tidak pernah terlibat sesuatu yang sifat.
Bung Besar dan seluruh pahlawan nasional.